Para orang tua bekerja, termasuk saya, sering dihadapkan dengan dilema menitipkan anak.
Karena tidak semuanya nyaman dengan jasa pengasuh anak ataupun ada keluarga yang bisa dititipi.
Tapi zaman sekarang banyak sekali solusi yang bisa dicoba, salah satunya adalah daycare modern.
Nah, saya akan coba nih dengan Katinka hari ini ya. Ikutin saya ya.
Berawal dari kegalauan saat akan kembali bekerja.
Saya pun mencari tahu lebih banyak tentang konsep penitipan anak atau daycare.
Siapa sangka kini daycare telah berevolusi menjadi semakin canggih.
Dengan berbagai fasilitas yang dibangun khusus untuk anak usia 4 bulan hingga 4 tahun.
Daycare yang berlokasi di dekat kawasan SCBD ini contohnya.
Yang memiliki ruang kelas, taman bermain, baby spa, hingga tempat tidur dengan tema hutan yang unik.
Di Jakarta apalagi ya, kita kan anak-anak tuh sangat kekurangan exposure terhadap lingkungan.
Jadi aku langsung mikir, oke, gimana kalau misalnya temanya tuh hutan gitu.
Dan gimana tema hutan itu sendiri bisa berasa lebih friendly ya buat anak-anak.
Jadi aku kepikiran, oke.
Kalau misalnya aku lagi explore di hutan, kayaknya suasana yang aku pingin dapetin tuh kehangatan, keceriaan.
Kita mau anak-anak tuh bisa senang bereksplorasi, ketemu temen-temennya, ngerasa nyaman gitu.
Nah, tak perlu khawatir, meski berbeda tempat,
Saya juga dapat memantau kondisi anak secara live melalui CCTV yang terpasang di setiap sudut.
Solusinya itu untuk mama-mama panik sebenarnya.
Kalau misalnya mama-mamanya pada panik untuk nitipin anaknya nggak tahu ke siapa.
Selain nitipin anaknya, kita tuh ngasih activity juga ke mereka.
Terus untuk ibu bapaknya juga yang kerja kan bisa ngeliat juga dari akses CCTV-nya.
Terus kita juga apa namanya? Kita juga pasti akan ngasih tahu yang terbaik lah.
Di akhir hari, Inka bakal dapat rapor seperti ini nih.
Nah, tapi buat Anda yang ingin bekerja dekat dengan anak, saya juga punya solusinya.
Jadi sambil nunggu Inka selesai beraktivitas di
Yuk kita lihat co-working space ramah anak.
Co-working space biasanya hanya digunakan oleh para pekerja yang membutuhkan ruang kerja yang dapat disewa per jam hingga bulanan.
Namun sebuah co-working space di kawasan Bintaro ini mampu mengakomodir kebutuhan orang tua bekerja.
Lengkap dengan berbagai aktivitas untuk anak usia 2

Orang tua dapat bekerja di lantai atas.
Anda dapat memilih area kubikel atau ditemani kasur dan bantal nyaman di pojok ruangan.
Yang mampu melengkapi pengalaman mengasuh anak sambil bekerja para generasi milenial.
Karena biasanya bekerja dengan anak itu it's a too contradictive term.

Kalau kerja itu ya nggak bawa anak gitu.
Kenapa enggak kita develop a new terms di mana work and play itu bisa menyatu gitu.
Ya, menjadi orang tua memang membutuhkan komitmen penuh.
Namun aktualisasi diri melalui profesi juga tak perlu ditinggalkan.
Dengan hadirnya solusi alternatif yang mendukung keseimbangan antara kehidupan bekerja dan mengasuh anak.
Anissa Pagi, Jakarta.